Tuan, sudah banyak.
Yang mati di sini.

Markus, bagaimana kita
Dia tidak apa-apa, Markus.
Mari kita periksa, Mas. Tempat apa ini?
Tempat apa ini?
Tidak tahu, Pak Bos.
Berat sekali, Markus.
Ayah.
Di harta. Kita kaya. Kaya.
Bagus. Ayo, kita tinggalkan tempat ini. Ayo kita keluar.
Kamu sudah gila, Markus.
Ambil ini semua.
Ambil emas.
Semua. Bawa.
Ini punyaku. Markus!
Marcos, kita tinggalkan tempat ini dengan empat paku pantai emas ini saja.
Gaya Markus, ayo tinggalkan tempat ini.
Ye mau tipu ah?
Ye mau diam-diam pergi, nanti Ye datang sendiri, Ye ambil sendiri semua hartanya.
Pergi. Itu emas, itu cincin buat dia.
Ye, pergi dari sini.
Ye sudah gila, Markus. Ye sudah kemasukan roh mayat ini, Markus. Pergi sekarang. Pergi kamu dari sini. Pergi! Ye sadar, Markus. Ye sudah gila. Hah? Nah. Ya. Ya!
Bos.
Kau
ye sadar markus
ye sudah gila